Alif, sampai juo akhirnyo.
Mbak, mau susu kedelainya 3 ya?
Tolong anterin ke rumah saya ya.
Kamu jangan ke mana-mana.
Bu, susu kedelainya, Bu.
Ini kan cuma kesalahpahaman doang.
Meka, tapi dia emang sengaja niat ngelukain kamu.
Kamu jangan bela orang kayak gini, Meka.
Kan udah bilang.
Dia tuh gak sengaja.
Cuma kesalahpahaman doang.
Lagipula aku juga gak masalah kok.
Kalau itu mau kamu.
Pokoknya gue tandai ini anak.
Kenapa, Ivan? Ivan.
Kelas 6 lagi ujian.
Boleh ya, Tante.
Nanti kalau misalkan kamu kecapean gimana?
Ivan gak bakal kecapean.
Ivan bakal semangat bantuin Tante.
Serius, jadi mau nih ikut?
Ini apa nih maksudnya nih?
Ngajakin anak aku jualan susu.
Maksud kamu apaan, Meka?
Ivan mau bantuin tantenya jualan susu kedelai.
Kamu kalau misalnya jatuh dari sepeda gimana?
Ujung-ujungnya ibu juga yang repot.
Kasian mumpung dia libur.
Yaudah berangkat sekarang.
Nanti kesiangan lagi.
Bang Kohar ke mana ya?
Dari semalam belum pulang lagi.
Aduh, enggak.
Gue harus punya bukti.
Kalau si Meka emang main serong sama laki gue.
Pasti si Meka nyembunyiin SIM card buat pacaran sama si Bang Kohar.
kok udah empat
Ibu. Apaan nih? Gelang.
Ini bukannya gelang.
Gelang si Meka pas bayi.
Hijau aja kali.
Kalau gue jual terus ketahuan sama ibu, ibu pasti bakalan marah.
Enggak, kalau gitu gue gadein aja.
Jadi kalau misalnya ibu tahu.
Mereka tinggal nebus.
Kamu liat Meka gak?
Kalau gitu aku bantuin cari Meka ya.
Aku suap-suapan sama siapa jadinya?
Masa sama diri sendiri lagi?
Mbak, mau susu kedelainya 3 ya?
Tolong anterin ke rumah saya ya.
Kamu jangan ke mana-mana.
Ibu mau beli 4 botol.
Tapi uang ibu kurang.
Daripada bolak-balik.
Mendingan adik ikut ibu.
Rumah Ibu nggak jauh dari sini kok.
Tante Mika nggak ada ya?
Tadi jalannya lewat sini.
Kayaknya sini deh.
Kan ada jaket.
Pokoknya kita tunggu sampai hujannya reda.
Kamu di mana ya?
Bimo.
Kamu itu udah gede.
Udah gak pantas main hujan-hujanan.
Siapa yang main hujan-hujanan sih?
Aku tuh lagi nyari Ivan.
Tadi Ivan tuh ikut aku jualan susu.
Tapi sekarang dia nggak ada.
Mela, kenapa sih kamu gak mau neduh?
Iya, Ivan tuh hilang.
Dina, kamu tunggu di sini ya.
Aku sama Meka mau cari Ivan.
Enggak, pokoknya aku ikut.
Sepeda kamu titip di dekat motor aku ya.